Kenapa sih orang dewasa gak percaya sama kita?
Ayo kita ketemu suster ngesot beneran.
Masa kita dituduh ngayal?
Ya udah yuk, kita cepetan jalan aja.
Biar cepet nyampe ke rumahnya.
Tapi beneran Suster Anna.
Tadi aku lihat sendiri ada suster ngesot.
Yaudah, kalian semua tenang dulu deh.
Kan sekarang ada Suster Anna.
Sekarang kita cek sama-sama aja yang kamu ngomongin itu.
Tadi lihatnya di mana?
Kok ke ada?
Mana nggak ada apa-apa.
Kalian ini suka nonton film horor ya?
Tapi beneran ada di situ suster ngesot.
Sampai mengkilat tuh.
Iya benar, Suster Ana.
Tadi di situ ada suster ngesot.
Kaki Rafa dipegangin sama suster ngesot itu.
Ya beneran kok, Suster.
Kaki aku udah dipegang.
Untung aja kaki.
Anak-anak, udah ya.
Kalian ini gak usah bahas yang aneh-aneh.
Suster gak mau rumah sakit ini jadi nggak tenang.
Udah, sekarang kalian pulang istirahat ya.
Kali sama Kak April percaya kan?
Iya benar.
Jadi sekarang kita pulang aja.
Aku masih penasaran.
Soal hantu suster ngesot yang kamu bilang.
Kita cek sama-sama yuk.
Mendingan kita pulang aja udah, nggak usah penasaran sama susu ngesot.
Tenang aja, kan ada aku di sini.
Aku sama Mochi sama Zara tunggu di depan aja ya.
Iya, kita tunggu sini aja ya.
Kalian aja sana.
Ya udah, yuk kita cek.
Teman-teman, apa itu?

Maaf, Suster, kita nggak tahu. Kirain suster itu suster ngesot.
Adek, di rumah sakit ini.
Tidak ada suster ngesot.
Kalian semua jangan buat rusuh ya.
Maaf dokter, tadi Rafa pernah lihat ngesotnya.
Rafa nggak bohong, dok.
Ali, Afa, April.
Pak RT sama Bu Ranti udah di depan tuh.
Kebetulan saya ingin bicara sama ibu kalian. Ayo, mari ke depan.
Begini Pak, Bu, apa anak-anak itu sering mendengar cerita seram ataupun mistis yang tidak benar?
Namanya juga anak-anak, Pak Dokter, maaf aja ya kalau mungkin mereka tuh jadi bikin panik di rumah.
Sakit ini. Dok, barudak mah hampuraeun. Tolong dimaklumin, dokter. Ya namanya anak-anak mungkin.
Seneng banget nonton film horor yang menakutkan gitu kayak Tom and Jerry, Mr. Bean, terus sama.
Tom and Jerry mah film kartun. Oh, maaf, maaf, hampura ini mah, Dok. Ya sudah, Pak, tidak apa-apa. Maaf, Bu, tolong kasih pengertiannya.
Bu ya sama anak-anak. Iya, dok. Kalau di sini tidak ada.
Suster ngesot ataupun hantu lainnya. Iya, dok, pasti saya kasih tahu anak-anak.
Mohon maaf sekali lagi ya, Dok. Ya sudah, Pak, Bu, kalau begitu saya tinggal dulu ya. Mangga, Bang.
Dokternya. Shh, udah. Anak-anak, Ayo kita pulang sekarang, udah malam, ayo. Ayo produk. Aja.
Kenapa sih orang dewasa gak percaya sama kita? Iya nih, bikin bete si Mochi zaman.
Mau aja. Ayo kita ketemu suster ngesot beneran. Masa kita dituduh ngayal? Ngayal kan?
Kali dia ngumpet ya.
Aku udah buatin kue bolu buat Adam.
Jadi nanti pas dia pulang.
Tinggal makan deh.
Ada apa sih?
Tapi tadi kita ketemu.
Suster ngesot di situ.
Hah? Suster ngesot?
Gak ada juga.
Kok nggak ada sih?
Nggak ada apa-apa.
Kamu tuh bikin bibi halu jadinya parno tau.
Nggak ada yang percaya.
Nah, ini Mami udah bikinin kue.
Sengaja mami bikinin.
Buat pak dokter sama bu suster.
Ikut nganterin ke rumah sakit ya kue-kue.
Ini sekalian minta maaf.
Karena kalian udah bikin chaos di rumah sakitnya.
Ya enak atuh Pak Rete.
Ambil-ambil aja celamitan tangannya.
Gak tahu ini buat orang.
Ngerti gak sih kalau ini teh buat tamu?